Jakarta, ibu kota negara yang tak pernah kehabisan lokasi menarik.
Salah satunya yaitu area bersejarah Jakarta Kota Tua.
Meski usianya bertambah satu, namun wajah ibu kota semakin memesona.
Di beberapa daerah di ibu kota ini telah mengalami perubahan dan juga revitalisasi.
Salah satunya yang mengalami revitalisasi pada tahun 2016 adalah Kali Besar Kota Tua.
Dan saat ini banyak pengunjung yang datang ke Kali Besar ini untuk santai dan juga menjadi spot background foto favorit mereka.
Ya, jembatan penghubung antara Jalan Kalibesar Barat dan Kalibesar Timur ini.
Kerap dipilih menjadi salah satu spot foto masyarakat di Kota Tua Jakarta.
dari atas jembatan terlihat
Dari atas jembatan terlihat pula taman apung yang berada di atas permukaan air sungai.
Desain baru Kali Besar Kota Tua terinspirasi dari Sungai Cheonggyecheon, Seoul, Korea Selatan.
Sepanjang Kali Besar berderet gedung-gedung tua.
Lokasi ini kerap dipilih menjadi latar foto bertema tempo dulu.
Lebih ke estetik sih, kan dia tempatnya agak semi-semi jadul gitu kan.
Jadi kita sih iseng-iseng aja buat prewed aja sih.
Sekalian survei buat foto prewed kayak gitu, kayak gitu.
Di sisi Kali Besar ada bangunan ikonik Kota Tua, Toko Merah.
Yang juga banyak diburu sebagai latar foto.
Bangunan cagar budaya ini dibangun tahun
Peninggalan Gubernur VOC Willem Baron van Imhoff.
Khasnya, seluruh dinding bangunan ini berwarna merah dengan jendela tinggi.
Menambah keunikan kota tua, beberapa manusia patung berkostum dan berdandan unik bisa menjadi teman berfoto.
Satu lagi area publik yang bisa dijadikan spot foto menarik saat Anda jalan-jalan di Jakarta.
Yaitu area MRT Jakarta.
Dari tempat situlah kita akan melihat sisi ibu kota yang
Pada Maret 2019, MRT mulai beroperasi sebagai transportasi masyarakat.
Melalui 13 stasiun fase 1, jalur MRT sepanjang 15,7 km.
Membentang dari Lebak Bulus hingga ke pusat kota, Bundaran Hotel Indonesia.
Bundaran HI adalah salah satu dari 6 stasiun bawah tanah MRT yang kerap dijadikan latar foto.

Jepretan favorit penggunanya juga saat duduk atau berdiri dengan latar belakang di dalam kereta.
Di stasiun MRT Blok M, area peron stasiun layang ini memiliki struktur atap.
Mirip cabang pohon dengan ruang ventilasi terbuka.
Ditambah lagi penerangan dari sinar.
Matahari yang masuk juga bisa diabadikan dengan.

Tapi ada salah satu yang saya suka lihat nih teman-teman upload itu di dalam.
Jadi seperti kayak di luar negeri kan, nah ini kan salah satu fenomena yang baru bagi masyarakat di Jakarta.
Wajah baru jembatan penyeberangan orang atau JPO di Jakarta tidak luput dari incaran para pemburu foto.
Salah satunya JPO Gelora Bung Karno atau GBK.

Berbeda dengan bangunan lama, jembatan baru ini dirancang lebih luas dan ramah disabilitas.
Desain kekinian, cincin Gelora berbentuk cincin puntir merepresentasikan semangat olahraga, ciri khas kawasan Senayan.
Kan kalau nggak salah setiap malam ini kan bercahaya kan ya. Jadi kayak kalau misalnya di Instagram bisa lebih banyak dapat like lah.
Jadi kayak keren gitu loh efek malamnya.
Saat malam hari muncul warna-warni dari cahaya lampu LED di sepanjang JPO.
Lintasan jembatan jadi lokasi favorit berfoto sejak awal dibuka pada Februari 2019 lalu.
Fasilitas publik yang juga berdesain unik adalah Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO Senen Extension Simpang 5 Senen, Jakarta Pusat.
Sebagai jembatan penyeberangan dan penghubung menuju halte Transjakarta, bangunan ini dirancang modern bermotif plano.
Di dalam area jembatan terdapat atap bergelombang dan elemen garis pada dinding.
Nah, sudah ada rencana ingin berfoto-foto di mana?
Namun saat berada di area publik, pastikan protokol kesehatan tetap dijalankan agar terhindar dari paparan COVID-19 yang mematikan.
Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.